Takaran obat-obatannya. Saya mohon maaf. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Bukakan jalan bagi kami yang dalam kesusahan ini, ya Allah. Hehehehe, perawan. Ngapain lu di sini? Aduh, jauh-jauh sih deh. Jangan sok cantik di sini ya. Hah. Aku diminta Mbak Mira.
Mejanya di sini. Situ yang cabut. Masa bodoh, masa bodoh. Gue nggak suka dan nggak peduli sama dia. Yang penting
Nih, lu kalau mau aman, jauhan sono. Enak aja. Satu banci ya. Gebukin aja nih. Biarin, biarin ya. Udah gue.
Kasih peringatan ya, dia masih aja, dia tahu aja akibatnya ya. Yuk kita beresin biar mampus sekalian. Ya udah. Aja.
Lindungilah suami hamba di mana pun ia berada, ya Allah.
Lapangkanlah jalan baginya.
Agar ia mendapatkan rezeki yang halal, ya Allah. Yang sesuai dengan kehendak-Mu.
Demi putri hamba ya Allah, hamba mohon kabulkanlah doa.
Mas, baru pulang.
Mukanya kok pada biru sih, Mas?
Muka biru semua kayak gini kok dibilang nggak apa-apa.
Jangan-jangan rampok kemarin balas dendam ya, Mas?
Di bibir Mas kok ada lipstiknya?
Ini bukan lipstick.
Ini kejedot beca.
Coba bukan lipstick.
Kenapa di bibir Mas ada lipstiknya?
Kenapa di bibir Mas ada lipstiknya?